Sejarah kembali tercatat dari tanah Papua lewat gelaran PON ke-20 dari cabang olahraga paralayang.
Cabang olahraga ini berhasil mencatatkan rekor muri dengan menerbangkan 22 atlet paralayang tandem secara bersama-sama Selasa siang.
Atlet paralayang terjun dari ketinggian Kampung Buton, Distrik Jayapura Selatan, Kota Jayapura, dan mendarat di kawasan penangkaran buaya Entrop, Kota Jayapura dengan mulus.
Ketua Umum PB Paralayang Wahyu Yuda mengatakan, rekor tersebut merupakan sejarah Papua dan juga bagi olahraga paralayang.
Rekor muri ini kita catatkan di atas tanah Papua dan ini merupakan sejarah.
Bagi kita karena tidak hanya kita bisa mencatatkan prestasi di saat PON, tetapi juga kita bisa mencatatkan prestasi dunia lewat National World Record Muri.
Cabor paralayang sejak dilombakan pada tanggal 1 Oktober lalu telah menyelesaikan 8 nomor untuk merebutkan 8 medali emas.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.